Pemimpin Front Pembela Islam FPI Rizik Sihab tiba di Indonesia Selasa pagi.
Keluar dari Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten, Rizik langsung menemui masa pendukungnya.
Rizik pun bersama rombongan langsung menuju kediamannya di Petamburan, Jakarta Pusat.
Sehari setelah kepulangannya, Rizik Sihab masih banyak dikunjungi masyarakat dan para politikus.
Di antaranya pendiri Partai Umat Amin Rais pada Rabu sore.
Usai pertemuan tertutup selama 1 jam, Amin Rais enggan berkomentar terkait pertemuannya dengan Rizik Sihab kepada awak media.
Menurut salah satu deklarator Koalisi Aksi Menyelamatkan Indonesia atau KAMI, Marwan Batubara,
Kedatangan Amin Rais untuk menyampaikan selamat datang kepada Rizik Sihab yang baru tiba di tanah air pada Selasa kemarin.
Sementara itu, epidemiolog Universitas Griffith Australia Diki Budiman menyebut.
Adanya kerumunan massa yang menyambut Rizik Sihab dari Arab Saudi sangat berpotensi menjadi klaster baru penyebaran COVID-19.
Selain itu, Diki juga menyatakan bahwa seharusnya pemimpin FPI tersebut dijemput secara terbatas.
Dan setibanya di Indonesia harus melakukan karantina mandiri selama 14 hari.
Diki menambahkan untuk mencegah hal ini kembali terjadi.
Pemerintah harus membuat regulasi yang jelas tentang protokol kesehatan.
Dan tidak pandang bulu dalam penerapannya, termasuk sanksi yang dijatuhkan jika terjadi pelanggaran.